Dewan Perwakilan Rakyat juga tidak ketinggalan.
Menyambut kedatangan Raja Arab Saudi.
Berbagai fasilitas yang terkesan mewah turut dipersiapkan.
Namun Sekretariat Jenderal DPR enggan menyebut.
Berapa total anggaran yang dialokasikan?
Untuk menyambut kunjungan Raja Arab Saudi tersebut.
Raja Salman akan menyampaikan pidato kehormatan.
Pada 2 Maret di hadapan 1.400 undangan.
Di ruang rapat paripurna Nusantara 1 DPR Senayan, Jakarta.
Pelaksana tugas Sekretaris Jenderal DPR Ahmad Junet mengaku.
Belum tahu persis alokasi anggaran kedatangan Raja Salman.
Namun yang pasti anggarannya diambil dari APBN.
Dalam waktu dekat, Junet akan menyampaikan informasi tersebut.
Karena masih dalam hitung-hitungan pihak Sekretariat Jenderal DPR.
Sekretariat Jenderal DPR telah mempersiapkan sarana prasarana.
Seperti lift khusus, jalur khusus, hingga kursi khusus.
Yang disediakan untuk Raja Salman.
DPR juga mempersiapkan keprotokolan dan kerumah tanggaan. Sampai sekarang.

Ini apa pun untuk dekor dan lain-lainnya, tapi untuk semuanya kita belum bisa. Nanti mungkin besok atau kapan kita akan bisa.